Masih ingat dengan lagu Barbie Girl dari band asal Denmark Aqua ini?
Atau lagu berjudul MMMBop dari band kakak beradik Hanson yang tenar di era 90-an.
Dua band tersebut sukses menghibur para pecintanya di gelaran kelima 90s Festival pada Sabtu malam.
Bagi Hanson yang menyanyikan total 14 lagu di atas panggung,
Kesempatan untuk bertemu penggemar setia sejak awal karir mereka adalah pengalaman yang menyenangkan.
salah satu pengalaman yang menakjubkan yang kami lakukan saat berjalan di dunia adalah mengunjungi dan melihat
The first crazy experiences we had traveling the world was coming
To visit and seeing that music had reached very far from our home. And so it just feels like just a really special thing to be able to connect with fans for 20 plus years.
Tak hanya musisi lawas dari mancanegara, untuk line up musisi lokal di hari pertama penyelenggaraan 90s Festival.
Ada nama-nama seperti band rock Jamrud hingga Tofu yang secara khusus melakukan reuni di festival ini.
Tofu yang dulu tenar dengan lagu Cinta Semu, Mimpi Terindah hingga Aku Padamu ini.
Telah vakum di panggung musik sejak 2007 lalu.
reuni band ini baru sekarang tapi kalau ketemu ketemu sih kadang ketemu
Tidak hanya menghadirkan band era 90-an, para pengunjung juga bisa menikmati kawasan 90s Game Zone.
Di mana tersedia permainan era 90-an seperti dingdong dan konsol zaman dulu.
Festival ini masih akan berlanjut pada hari ini dengan nama penampil seperti Vina Panduwinata
Karmel Mursalim, Soni Sulistiono, Jakarta.